Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah mengatakan varian BA4 dan BA5 yang sudah ditemukan ada di Indonesia.
Tidak seganas varian Delta atau varian Omicron.
Namun pemerintah memprediksi lonjakan kasus akan terjadi pada pekan ketiga bulan Juli.
Antisipasi apa saja yang sudah disiapkan pemerintah? Kita berbincang sore ini.
Bersama Abraham Wirotomo, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan KSP.
Pak Abraham, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri, selamat sore pemirsa CNN.
Selamat sore Bapak, terima kasih. Salam sehat.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Pak Abraham, Kemenkes mengatakan tidak seganas Omikron ataupun Delta.
Apa persisnya pertimbangannya sampai muncul pernyataan ini?
Betul, jadi dari para pakar menduga bahwa subvarian BA.4 dan BA.5 ini.
Meskipun lebih menular namun tidak separah yang varian Omikron.
Nah, acuannya kita memang dari negara-negara lain yang sudah.
Terdeteksi terlebih dahulu mendapati subvarian ini.
Salah satunya adalah South Africa.
Jadi kalau kita lihat di Afrika Selatan, ternyata angka kasusnya juga tidak sebanyak ketika Omikron.
Puncaknya hanya sepertiga dari Omikron dan jumlah pasien yang masuk ke rumah sakit.
Jumlahnya juga sepertiga jika dibandingkan dengan gelombang Omikron.
Untuk itu kita bisa menduga saat ini.
Ini subvarian BA.4 dan subvarian BA.5 kita duga tidak separah varian Omikron.
Nah, pemerintah ketika mengetahui ada kedua subvarian ini sudah masuk di Indonesia,
Dan sudah ada di Jakarta, maka kita melihat kenaikan angka kasus.
Kita menduga salah satunya diakibatkan dengan adanya kedua subvarian yang baru ini, Mbak.
Oleh karena itu kita pantau nih per minggu situasi dan perkembangan data.
Seperti apa.
Kalau kita lihat data per minggu, situasi Indonesia ini masih baik, Mbak.
Jadi kita belum perlu terlalu panik, kita juga harus tetap bersyukur.
Positivity rate kita masih di angka 1 persenan, padahal standar WHO itu kan 5%.
Artinya situasi masih terkendali.
Oke, Pak Abraham, jadi apa saja yang saat ini disiapkan untuk mengantisipasi sebenarnya?
Cara langkah kita untuk mengantisipasi adalah pertama meningkatkan surveillance, Mbak.
Jadi baik yang namanya testing, tracing, termasuk whole genomic sequencing.
Untuk bisa mendeteksi berapa persen sih persentase dari subvarian yang baru ini.
Kita akan tingkatkan dan perkuat sehingga kita semakin ketahui.
Ini angkanya naik ini, apakah mayoritas ini diakibatkan oleh subvarian yang baru?
Atau memang masih merupakan varian-varian Omikron yang lama.
Dan harapannya ketika
Dalam waktu seminggu ini kita semakin yakin melihat hasil dari WGS-nya seperti apa.
Berikutnya untuk kapasitas rumah sakit juga terus kita pantau dan kita pastikan.
Bahwa masih tersedia untuk rumah sakit.
Kalau saat ini kapasitas bor kita itu baru 1,38%.
Ini artinya masih banyak kapasitas pelayanan dari pemerintah.
Sehingga masyarakat tidak perlu panik. Namun
Kenaikan angka kasus yang dari angka 200, 300, 500, dan hari ini 900 per hari.
Ini seharusnya kita lihat sebagai warning, sebagai peringatan.
Jangan sampai kita yang sudah mau nyampe garis finish menuju endemi ini malah terjegal di ujung garis finish nih, Mbak.
Nah, untuk itu himbauan dari pemerintah ada dua utamanya, Mbak.
Pertama, yang namanya pakai masker di dalam ruangan ini harus, apalagi di ruangan tertutup ya.
Harus menggunakan masker.
Lalu berikutnya soal vaksin booster, Mbak.
Pemerintah sudah menyediakan vaksin booster, mendistribusikan dan ini gratis.
Harapannya masyarakat bisa memanfaatkan vaksin booster ini.
Dari 8 pasien yang terkena subvarian BA.5 dan BA.4 ini, Mbak,
Mayoritas itu semua sudah di booster.
Dan yang sudah di booster itu gejalanya ringan.
Tentu dari angka 8 ini kita belum bisa mengambil kesimpulan secara ilmiah ya.
Tapi kita sudah melihat.
Arah kalau yang divaksin booster itu gejalanya jauh lebih ringan.
Pak Abraham, varian ini kan bagaimanapun sudah merebak di beberapa negara lain ya.
Tidak seperti Indonesia.
Beberapa negara lain sudah jumlah kasusnya beberapa yang banyak yang lebih besar.
Apakah ada pertimbangan untuk membatasi pintu masuk ke Indonesia dengan aturan tambahan misalnya?
Atau juga ada pertimbangan untuk menambah aturan perjalanan domestik?
Sorry, saya terpotong, tapi saya nangkepnya tadi pertimbangan pembatasan Penerbangan. Ya, betul.
Belum ada. Jadi kalau kita lihat perdata per minggu ini kan situasinya masih terkendali.
Jadi dari angka kasus juga terkendali.
Kita lihat di negara lain ternyata ketika ada kenaikan kasus,
Kenaikan angka kasusnya juga tidak setinggi seperti Omicron.
Perlu diingat, pembatasan-pembatasan itu kan pemerintah melakukan ketika pemerintah melihat.
Angka kasus itu akan melewati kapasitas pelayanan kesehatan kita, Mbak.
Jadi kalau misalnya kapasitas pelayanan kesehatan kita.
1000, ternyata prediksi angka kasusnya di atas 1000, tentu pemerintah harus berusaha menekan serendah mungkin.
Nah, tapi kalau memang masih di dalam batas kapasitas pelayanan pemerintah.
Maka tentu saja pemerintah berusaha tetap mengurangi angka kasus.
Namun belum sampai melakukan tindakan ekstrim seperti menutup bandara.
Atau bahkan pembatasan pembatasan belum, masih belum, Mbak.
Ini situasi masih terkendali, tapi kenaikan kasus sebagai warning.
Mohon yang namanya masker dan vaksin booster, Mbak.
Oke, Pak Abraham, apakah peristiwa ini atau masuknya varian ini ke Indonesia
Juga akan menunda peralihan Indonesia dari pandemi ke endemi.
Tentu saja, Mbak. Jadi pemerintah akan melihat lagi bagaimana dampak dari subvarian ini kan tentu.
Kalau dari prediksi modeling itu kan kita baru ketahui mungkin sekitar.
Pertengahan Juli lah, itu kita baru nanti bisa melihat puncak dari subvarian ini.
Tentu pemerintah akan menunggu itu, Mbak.
Oke, baik. Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Semoga prediksi puncaknya di bulan Juli pekan ketiga gitu ya Pak Abraham.
Semoga itu tidak terjadi ya harapannya ya.
Baik, terima kasih Pak Abraham Wirotomo, tenaga ahli utama KSP. Terima kasih.